Batik sudah menjadi identitas kebanggaan bangsa Indonesia. Kerajinan kain yang dilukis motif indah.
Unik dan khas ini sangat diminati hingga saat ini. Pesona batik pun mengundang minat pesohor.
Mancanegara sebagai pilihan busananya. Lalu siapa saja sih pesohor terkenal yang kepincut dengan indahnya
Kain batik Indonesia? Yang pertama ada personil Super Junior Siwon Choi. Diketahui dalam akun
Twitter milik Siwon terlihat saat berlibur ke Bali sambil memegang papan selancar. Siwon mengenakan
Kain batik sebagai penutup tubuh bagian bawahnya. Dari laman Detikcom, artis Hollywood Jessica Alba.
Pun tak mau kalah. Ia mencuri perhatian warganet dengan mengenakan batik bermotif parang rusak.
Khas Yogyakarta dipadukan dengan sepatu long boot berwarna hitam. Kain batik sukses membuat Jessica.
Alba tampak elegan dan tampil beda dalam gelaran acara internasional. Berikutnya ada Paris Hilton.
Saat ditemui Syahrini di Bali, Paris berbusana santai dengan batik ungunya. Siapa yang sangka
Kalau artis ternama seperti Paris Hilton juga memasukkan batik dalam daftar koleksi pakaiannya.
Anggota grup idola Korea Selatan BTS, Suga mengunggah foto mengenakan baju batik pada 2017.
Lalu melalui akun Twitternya. Ia tampak memadukan atasan batik dengan topi yang dipakai.
Terbalik. Nah, sebagai bagian dari Indonesia, batik tidak bisa dipisahkan dari budaya bangsa. Keindahan corak dan warna batik.
Kini menjadi kebanggaan Indonesia yang dicintai dunia.